Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Priyo Budi Santoso.
Menyayangkan kejadian dilarangnya Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Untuk melaksanakan sholat Jumat di Masjid Agung Semarang.
Karena ada dugaan politisasi yang dilakukan oleh Prabowo di sana.
Priyo membantah ada upaya penggerakan massa untuk sholat bersama Prabowo di masjid itu.
Dengan menyebar pamflet undangan ke masyarakat.
Saya luruskan, tidak ada dari kami yang menyebarkan pamflet-pamflet.
Untuk datang di masjid dan Jumatan.
Karena kami tahu masjid Jumatan itu sudah merupakan panggilan agama yang tidak.
Yang tidak bisa disuruh-suruh orang siapa pun gitu loh.
Jadi karena kami sudah membantah dan tidak mungkin melakukan hal yang bodoh semacam itu.
Menyerukan untuk sholat Jumat.
Itu sudah panggilan agama, nggak usah diserukan.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.